Sejumlah politikus dan petinggi partai politik angkat bicara setelah penangkapan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahur Muzi atau Romi oleh KPK di Surabaya, Jawa Timur.
Jumat pagi. Politikus senior Golkar Akbar Tanjung mengatakan sangat terkejut Ketua Umum P3 terjaring OTT KPK.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyatakan sangat prihatin atas penangkapan Romi.
Wakil Ketua Dewan Kehormatan DPP Golkar Akbar Tanjung mengatakan sangat terkejut dan tidak menyangka.
Salah satu yang terjaring OTT KPK adalah Ketua Umum P3, Romahur Muzi atau Romi.
Hal ini disampaikan Akbar saat menghadiri silaturahmi kader Golkar Provinsi Banten di BSD Serpong, Tangerang Selatan, Jumat malam.
Akbar Tanjung juga mengingatkan kepada semua pimpinan partai politik agar tidak melakukan tindakan yang melawan hukum.
Semuanya ya kaget lah mendengar adanya peristiwa itu kan. Dan
Saja itu bisa memberikan satu citra yang tidak baik.
Bagi ketua partai, Pak.
Ketua Umum Partai.
Ini sekaligus mengingatkan kepada pemimpin partai-partai yang lain untuk tidak tergoda untuk melakukan suatu langkah-langkah atau tindakan.
Yang justru bisa nanti membuat citra partainya.
Hal yang sama dilontarkan Komandan Komando Tugas Bersama Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Ahy mengaku kaget mendengar kabar tertangkapnya Romahur Muzi.
Ia berharap penegakan hukum di negara ini tidak tebang pilih.
Saya juga tadi baru dilapori pada saat mendarat ya.
Jadi kaget tentunya mendengar berita tersebut, tapi.
Saya belum memahami secara utuh bagaimana situasi ataupun kronologisnya.
Tapi kalaupun ternyata itu memang terjadi, ya tentunya kita semua menyesalkan dan kami tetap dalam posisi bahwa di negeri ini harus terus ditegakkan keadilan dengan baik.
Negara hukum kita juga memberikan ruang kepada siapa pun untuk mendapatkan haknya.
Termasuk kita tahu jangan sampai penegakan hukum itu bersifat tebang pilih.
Kita tentunya mendukung upaya KPK.
Yang penting benar-benar ini diletakkan secara proporsional, kembalikan kepada norma hukum.
Dan kita berharap ini menjadi pelajaran bagi kita semuanya.
Sementara Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyatakan prihatin.
Ia hanya bisa mendoakan agar Romi tabah menghadapi persoalan hukum yang tengah menimpanya.
Saya tentu prihatin, prihatin sekali ya. Teman saya, Saudara Romi, apa yang terjadi.
Tadi kita tunggu dari penjelasan KPK, tapi terus terang saya prihatin. Mudah-mudahan saya berdoa agar Romi diberi kekuatan, ketabahan menghadapi musibah ini. Berpengaruh.
Jumat pagi, KPK menangkap 5 orang di Surabaya, Jawa Timur.
Salah satu di antaranya adalah Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahur Muzi.
KPK belum memberikan keterangan seputar alasan penangkapan itu.